Dengan jarum ini, sekali tusuk, Rara Santang akan mengalami mimpi terburuknya.

Terima kasih, Cu. Kamu baik sekali.
Kebetulan nenek keberatan.
Apa rumah nenek masih jauh?
Rumah nenek masih jauh tuh di ujung sana.
Kamu baik sekali. Semoga Dewata Agung melindungi kamu.
Wahai anak muda, aku minta segera lepaskan kepala desa itu dari hukuman pancungmu.
Aku baru tahu kalau pasukan Siliwangi itu sangat lemah.
Kalau kalian mampu.
Kau sangat takabur, anak muda.
Aku memang layak untuk takabur.
Tidak kusangka.
Begitu cepat kau ketemu denganku sekarang.
Tidak usah banyak bicara.
Lebih baik kau menyerah saja.
Sebab Burangrang tidak akan pernah menang melawan Pajajaran.
Dipimpin seperti Raja Siliwangi yang bodoh.
Aku ingatkan kembali.
Karena memang aku yang berani untuk mengatakan.
Aku ulangi sekali lagi.
Siliwangi tidak pantas untuk memimpin tanah Sunda ini.
Kamilah yang pantas.
Kau tidak punya peri kemanusiaan.
Tidak akan kuberi ampun.
Kanuragan Nimas.
Rara Santang cukup tinggi.
Meskipun aku bisa mengalahkannya.
Tapi tidak mungkin.
Dalam sekali sergap.
Aku tidak mau ambil resiko.
Daripada nanti ribut.
Dan dia melakukan perlawanan.
Membuat aku repot.
Aku gunakan ini saja.
Mengalami mimpi terburuk.
Aku secara tiba-tiba. Kek. Terima kasih Raden Walangsungsang dan ini rai saya, kakek.
Berdirilah, kakek. Maafkan istri hamba, Raden. Dia telah merepotkan Raden. Maafkan kami, Raden. Kami lancang. Maafkan, Raden. Tidak ada yang perlu dimaafkan, Nek. Sudah menjadi tugas saya.